Sebanyak 16 santri di Pondok Pesantren Al-Hidayah, Kelurahan Kenali Asam Bawah, Kecamatan
Kota Baru, Kota Jambi terkonfirmasi positif COVID-19. Dari 16 santri yang terpapar COVID-19,
Di antaranya merupakan santri wanita. Belasan santri tersebut diketahui terpapar dari satu
Pasien, yakni pasien nomor 666 yang juga merupakan santriwati di ponpes tersebut dan dinyatakan.
Positif COVID-19 pada 7 Oktober lalu. Juru bicara gugus tugas penanggulangan COVID-19 Provinsi Jambi,
Mengatakan sebelumnya ada 22 orang santri yang menjalani screening, namun hanya 16 santri yang
Hasil uji swabnya reaktif. Pihak Ponpes juga telah mengambil kebijakan untuk meliburkan sementara.
Seluruh anak didik yang totalnya kurang lebih 1.500 santri. Terkait dengan Ponpes Al-Hidayah, kita
Dapat kemarin itu yang reaktif itu 22. Yang
Reaktif dan sudah diambil swab, ternyata ada 16 yang.
Kemarin kita umumkan itu positif. Nah. Sementara itu, kantor Dinas Pertanian Pacitan, Jawa Timur.
Sejak Senin pagi ditutup sementara setelah seorang karyawannya dinyatakan positif COVID-19. Meski ditutup
Untuk umum, beberapa karyawan masih terlihat masuk bekerja. Para pegawai ini datang untuk menyelesaikan
Tugas yang tidak bisa dikerjakan dari rumah atau work from home. Dari data di Pusat Data dan
informasi saat gas covid sembilan belas hingga senin siang terdapat tiga kantor di kabupaten pacitan yang

Dikategorikan menjadi klaster perkantoran. Tiga kantor itu terdiri dari dua kantor pemerintah daerah dan satu perbankan. Tim Liputan CNN Indonesia.